Sejumlah petugas sibuk membersihkan area Wihara Dharma Ramsi Bandung.
Sebagian lagi terlihat sedang memasang ornamen Imlek di sejumlah titik di kawasan wihara.
Menjelang Hari Raya Imlek, berbagai persiapan dilakukan oleh Wihara Dharma Ramsi.
Diperkirakan Wihara Dharma Ramsi akan dikunjungi 400 umat yang akan melakukan sembahyang Imlek.
Umat pun diimbau untuk tetap menerapkan prokes saat melakukan ibadah.
Kan saya nge-WA, bukan diumumin di TPL di situ, saya nge-WA.
Ke umat yang mau ke sini mengharapkan prokes jalan.
Persiapan juga dilakukan di Wihara Tanda Bakti.
Lampion-lampion dipasang untuk menghiasi wihara.
Pembersihan wihara juga dilakukan untuk menambah kenyamanan umat saat beribadah.
Tahun ini, Wihara Tanda Bakti akan menyelenggarakan ibadah sembahyang malam Imlek dan sembahyang doa syukur pada hari Imlek.
Persiapan khusus sih tidak ada.
Cuma semuanya tetap ya, yang seperti tahun-tahun kemarin kita persiapkan dengan baik.
Ya paling sekarang kita tambah-tambahin kayak pernak-pernik, lampu-lampunya kita tambah-tambahin.
Biar ngeramein ya suasananya juga kan nggak terlalu gimana, jadi biar enak gitu dipandangnya.
Diperkirakan Wihara Tanda Bakti akan dikunjungi ratusan umat pada Hari Raya Imlek.
Pelaksanaan ibadah pun akan tetap menerapkan protokol kesehatan dengan wajib menggunakan masker.
Laisa Nisa, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.